Kapan-kapan boleh dong Tante, kami main ke rumah Tante. Nanti kami juga akan membawakan oleh-oleh.
Walaupun bukan berlian. Ya boleh dong, main ke rumah. Nanti kita bisa ngobrol-ngobrol lagi ya.
Ya Adriana, nanti kita ke sana ya. Jengukin Oma, sekalian ketemu Alex.
Mama, kenapa gitu-gitu ah?
Panggil sekarang juga. Lu nggak tahu kan?
Gimana ya?
Gue bener-bener galau banget nih.
Gue gak enak banget sama macan.
Masalahnya macan itu minta secara personal.
Sama gue dan berharap banget.
Supaya Boy gak jadi ikut.
Kejuaraan MMA se Asia itu.
Tapi susah sih.
Siapa tahu ada inspirasi.
Lo lagi sibuk gak?
Nanya pendapat nih sama lo.
Enggak lah, gue lagi nyantai kok ini.
Lagian juga kalau gue lagi sibuk.
Pasti gue sempetin lah buat lo.
Ya kali gak gue sempetin.
Ini penting banget.
Supaya Boy itu gak jadi ikut kejuaraan MMA se Asia itu.
Ini tuh gak sesimpel yang lo pikirin.
Gue tuh gak gampang buat ngomong masalah ini ke Boy.
Boy kan emang juara MMA lokal.
Gue tahu banget.
Kalau Boy tuh pengen banget ikut kayak ginian loh.
Dan lo kan juga tahu kalau Boy itu suka banget bela diri.
Gimana gimana deh, gue kok gak connect ya?
Susahnya gue itu karena.
Di satu sisi gue pengen banget menuhin keinginan.

Tapi di satu sisi gue juga gak enak buat ngomong sama Boy.
Tapi boy kayaknya tetap pengen ikut.
Ya aduh, terus gimana dong, Re?
Apa enggak lo mesti cari akal gitu, Re, kalau misalnya emang Boy gak bisa dikasih tahu.
Ya lo pura-pura sakit kek, apa enggak lo?
Lo ngambek aja, Re. Kalau misalnya lo ngambek kan ntar.
Boy jadi ya nggak berangkat gitu.
Jadi nurut sama lo.
Masa ngambek sih kayak anak kecil aja?
Lagian tuh kayaknya bukan gue banget deh, Sin, kalau ngambek-ngambek kayak gitu.
Ya terus kita mesti ngapain dong, Re?
Lo kan mesti berbuat sesuatu terus waktunya juga gak banyak.
Makanya itu Sin, gue nelfon lu.
Gue juga udah bingung harus ngapain.
Yaudah kalau gitu gimana kalau misalnya lo pura-pura sakit aja ke Boy.
Jadi besok lo pura-pura demam gitu, ntar Boy biar nemenin lo seharian.
Jadi dia gak berangkat deh.
Gak mungkin lah, Sin. Kalau gue pura-pura sakit terus nanti gue sakit beneran gimana?
Ya enggak lah Reva, gue cuma bercanda kali.
Tapi aduh serius deh, gue kayak mentok banget gitu, gue bingung mau ngasih lo saran apa.
Gue juga bingung, Sin.
Sebenarnya ya kalau.
Mungkin gue gak akan segalau ini, Sin.
Ya tante, maklum ya.
Adriana ini kan masih muda.
Jadi masih suka banget jalan-jalan sama gengnya.
Wajar deh suka nonton, makan gitu kegiatannya selain.
Jengana, itu wajar.
Asal melakukan kegiatan yang positif.
Oma setuju setuju saja.
Namanya juga anak muda.
Anak muda itu harus selalu berbuat sesuatu terus.
Ya, banyak kegiatan yang positif.
Kadang moodnya baik, kadang moodnya jelek.
Ya gitu deh, kadang cemberut.
Kadang terus tiba-tiba juga langsung happy.
Padahal gak ada apa-apa juga sih.
Iya, ini Adriana dari tadi diem aja.
Mungkin dia lelah, Tante.
Atau bekas sakit gigi.
Eh enggak, Adriana emang suka gini.
dia kadang kadang bad moodnya muncul terus lah ya
Dia muncul terus langsung cemberut gitu deh.
Bener, kamu gak sakit sayang?
Enggak, Oma, aku gak sakit, aku baik-baik aja.
Oh ya Tante, boleh nggak?
Ana minta nomor teleponnya Tante.
Jadi kita bisa terus berhubungan.
Sebentar, sebentar. Ah.
Sini, biar saya yang save ya.
Sudah, nanti kamu bisa telepon saya.
Terima kasih, Tante.
Kapan-kapan boleh dong, Tante.
Kami main ke rumah tante.
Nanti kami juga akan membawakan oleh-oleh.
Walaupun bukan berlian.
Ya boleh dong, main ke rumah.
Sekalian ketemu Alex.
Aduh, Mama kenapa gitu-gitu amat sih jadi orang?
Aduh, ntar omanya lama-lama jadi bete deh.
Kalau mama terlalu ngubur-ngubur banget.
Ana ini kelihatan pribadinya tidak baik.
Kalau Adriana menurunkan sifat seperti Ana.
Aku pasti gak akan izinkan Alex deket deket mereka.
Tapi kayaknya Adriana berbeda.
Dan aku yakin kok.
Dan nanti kalau Ana ini macam-macam sama hubungan Alec dan Adriana.
Lihat, aku sendiri yang akan nangani mamanya Adriana ini.
Kayaknya Adriana udah mulai nggak betah nih.
Mendingan aku sama Oma pulang aja.
Oma, udah lama juga kita tamu di sini.
Kita pulang aja yuk.
Biar Adriana juga istirahat. Dia.
Lelah.
Gak apa-apa kok, Tante.
Adriana juga kasian.
Mendingan kita pulang aja.
Biar dia istirahat.
Ya kan, Oma, kita juga bawa pulang kan?
Ya tante, kok buru-buru banget sih?
Lagi pula lagi seru-serunya.
Dengerin cerita tante loh ya, Adriana.
Kapan nanti Jeng ke rumah sama Adriana?
Ya, saya tunggu di rumah.
Nanti kami akan berkunjung ke rumah tante.
Oma tuh ngajakin ke rumah.
Adriana, sikap kamu tadi sama omanya Alex.
Bener-bener keterlaluan deh.
Mama gak suka deh ngeliat kamu kayak gitu.
Kamu gak santun tau gak, Adriana?
Lagi pula, kamu harusnya mikir dong.
Kalau bentar lagi kamu tuh sudah diambang perceraian.
Tinggal ketok palu.
Terus abis gitu?
Mau balik miskin lagi?
Mau jadi gelandangan lagi.
Atau mau apa?
Apa mau kamu sebenarnya?
Mama gak ngerti deh sama kamu, Adriana.
Harusnya kan kamu harus lebih baik dong sikapnya sama Alex, Adriana.
Lagi pula kamu gak inget ya?
Kalau papanya Alex itu adalah pengusaha minyak.
Bukan minyak angin.
Gak main-main Adriana.
Kamu bisa bayangin sendiri deh.
Betapa tajirnya Alex.
Kalau mama pikir sih.
Be gak ada apa-apanya dibandingin Alex.
Jadi kamu harusnya ambil dong kesempatan itu.
Kesempatan tuh biasanya cuma datang sekali.
Gak datang lagi.
Jangan kayak gini dong.
Kamu harusnya bantu dong.
Kok kamu malah diem aja melangak, melongo, melangak, melongo.
Mama emosi ngeliat kamu kayak tadi, bener-bener deh kelakuannya.
Tunggu dulu, kamu harusnya bikin omanya Alex lebih terkesan sama kamu.
Bukan jadi bikin omanya Alex jadi kayak bingung liat kelakuan kamu.